Menteri Pertahanan Prabowo Subianto membentuk Detasemen Kawal Khusus atau Denwalsus Kementerian Pertahanan.
Nantinya personal Denwalsus akan bertugas mengawal para tamu militer Kemenhan Republik Indonesia.
Detasemen Kawal Khusus atau Denwalsus Kementerian Pertahanan.
Merupakan prajurit-prajurit pilihan yang ditugaskan markas besar TNI dari tiga matra.
Yang menjadi grup atau pasukan jajar kehormatan di Kementerian Pertahanan.
Tugas pasukan ini adalah melakukan upacara jajar kehormatan.
Atau upacara militer penyambutan tamu-tamu penting atau VVIP di Kementerian Pertahanan.
Ada yang berbeda pada era Menhan Prabowo Subianto.
Denwalsus kini bertugas mengawal Menteri Pertahanan.
Selain itu, mereka juga harus berpostur.
Gagah dan menarik.
Juru bicara Menhan, Dahnil Anzar Simanjuntak menyatakan,
Bahwa Prabowo telah meminta Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto.
Agar menyediakan personel-personel yang secara fisik sempurna.
Hal ini diperlukan karena Denwalsus akan menjadi tampilan depan.
Dalam setiap upacara penyambutan tamu-tamu Kemenhan.
Dan menjadi simbol kewibawaan bangsa dan negara.
Bedanya memang sejak
Pak Prabowo menjadi Menteri Pertahanan.
Beliau meminta kepada Mabes TNI agar menyediakan pasukan jajar kehormatan.
Yang representatif dari personal TNI.
Mereka kelihatan gagah, kemudian secara fisik itu merepresentasikan.
Prajurit-prajurit yang kuat dan sebagainya.
Sehingga ketika upacara jajar kehormatan.
Para tamu-tamu melihat personel militer Indonesia itu mumpuni.
Pengamat militer dan intelijen Susaning Tias Kertopati mengatakan.
Awal mula terjadinya polemik pembentukan Denwalsus Kemenhan ini
Karena adanya misinformasi akibat video yang diunggah ajudan Menteri Pertahanan.
Namun, persoalan ini sudah jelas.
Karena telah dibicarakan dengan Panglima TNI.
Personel Denwalsus berasal dari militer serta jelas anggarannya.
Karena bagaimanapun Kemenhan kan tidak bisa juga melakukan secara sendiri ya.
Untuk memutuskan hal-hal yang akan diberlakukan di Kemenhan.
Bagaimanapun juga harus menyertakan Komisi 1 DPR RI dalam pembentukan lembaga baru.
Tetapi kalau ini sifatnya.
Adalah penyegaran di bawah Mabes TNI dan jelas itu adalah militer.
Serta jelas itu anggarannya dari mana.
Saya rasa itu tidak menjadi masalah.
Pasukan jajar kehormatan atau Denwalsus juga dimiliki oleh negara lain.
Selain bertugas sebagai pasukan penyambutan tamu VVIP.
Denwalsus juga bertugas melakukan pengamanan internal di Kemenhan.
Sebagian mereka bertugas secara rutin di Kementerian Pertahanan.
Bersama pejabat-pejabat Kementerian Pertahanan lainnya.